Sidang perdana class action gagal ginjal akut digelar pada Selasa siang.
Puluhan orang tua korban sekaligus yang bertindak sebagai penggugat memadati ruang sidang.
Dengan mengenakan t-shirt hitam bertuliskan "Kukira obat ternyata racun",
Orang tua korban kasus gagal ginjal akut GGA ini berupaya menyuarakan kepedihannya di ruang sidang.
Sidang yang seharusnya berlangsung pada 17 Januari 2023 lalu ini.
Dijadwalkan ulang pada 7 Februari 2023 karena pihak tergugat tidak memenuhi panggilan persidangan.
Dalam sidang kali ini pihak tergugat ialah Kementerian Kesehatan, BPOM, pihak farmasi maupun Kementerian Keuangan.
Kasus gagal ginjal akut mencuat sejak awal September lalu dengan korban lebih dari 324 anak terhitung pada November 2020.
Korban diduga meninggal setelah mengkonsumsi obat sirup yang ditengarai memiliki kelebihan dosis etilen glikol dan dietilon.